iga di rumah sakit sedetar emang ya
Barang-barang Andin. Abis itu kita ke rumah sakit.
Aku takut mama kenapa-kenapa.
Walaupun tidak melihatnya.
Rena bisa merasakan.
Kalau Andin sedang tidak baik-baik saja.
Tapi sekarang Oma udah gak sama Mama.
Tapi Rena jangan khawatir.
Mama baik baik aja.
Minta mama telepon aku.
Aku mau denger suara mama.
Iya, nanti Oma sampein ya.
Yaudah, sekarang Rena sekolah dulu ya, sayang.
Kita masuk yuk. Makasih ya, Pak Randy. Sama-sama. Bilang makasih sama.
Ya, saya udah anterin Rena ke sekolahnya, Pak.
Oke, terima kasih.
Sekarang kamu ketemu saya di Rumah Sakit Sejahtera ya.
Kenapa Pak Al ke rumah sakit ya?
Istri saya tadi tenggelam di danau.
Saya akan periksa istri Bapak.
Mohon Bapak untuk menunggu di luar ya.
Tolong berikan pandangan yang paling terbaik untuk saya ya.
Saya akan lakukan yang terbaik untuk istri Bapak.
Terima kasih, Dok.
Lagi diperiksa sama dokter.
Aku gak bermaksud.
Menyembunyikan pernikahanku seperti ini.
Tapi mama harus tahu.
Aku sama.
Sama sekali gak ada niatan untuk menyakiti hati.

Dan saya datang ke sini, Tante.
Saya nggak ada maksud untuk ngebela Andin.
Dan saya juga gak ada maksud untuk menyudutkan tante sama sekali.
Saya berniat untuk menceritakan sebenar-benarnya.
Angga juga udah cerita semuanya ke mama.
Menikahi Andin karena dendam.
Berpikiran sempit seperti itu, Al.
Bukankah sebuah pernikahan itu
Untuk mencari pasangan hidup.
Kenapa harus ada dendam?
Andai istri kamu bukan Andin.
Rumah tangga macam apa yang kamu jalani?
No.
Angga juga udah cerita semuanya ke mama.
Kalau kamu menikahi Andin karena dendam.
Kenapa kamu sampai berpikiran sempit seperti itu, Al?
Bukankah sebuah pernikahan itu untuk mencari pasangan hidup?
Kenapa harus ada di
jangan lupa untuk meminta uang
untuk memperbaiki pernikahanmu
untuk menjaga kehidupanmu
Andin.
untuk memperbaiki kehidupanmu
untuk menjaga kehidupanmu
untuk memiliki kehidupanmu
untuk memiliki kehidupanmu
untuk menjaga kehidupanmu
Memang di awal.
Pernikahanku dengan Andin.
Sama sekali nggak ada cinta di dalamnya.
Aku hanya mau menyakiti Andin.
Cuma pengen balas dendam ke Andin.
Tapi karena ketulusan Andin.
Membuat dendam yang sudah aku bangun.
Aku sudah berulang kali.
Mencoba untuk memungkiri semuanya.
Memungkiri perasaan yang muncul.
Kalau aku takut kehilangan Andin.
Aku sadar kalau aku cinta sama Andin.
Tapi cintaku ke Andin terhalang kenyataan.
Kalau Andin adalah pembunuh Roy.
Sampai sekarang aku belum bisa menjadikan.
menjadikan andin istri sultunya
Kamu sama Andin belum menjadi suami istri seutuhnya.

Karena semua permasalahan ini juga belum selesai.
Aku gak mau nantinya.
Itu nggak bisa menerima Andin.
Dan menyuruh aku sama Andin berpisah.
Aku gak mau itu terjadi.
Mama minta maaf karena gak percaya sama Andin.
Tapi sekarang Mama percaya sama Andin.
Kita cari pelakunya sama-sama ya.
Terima kasih karena mama sudah mau percaya.
Aku berterima kasih karena.
Mama mau membantu.
Untuk menyelesaikan kasus.
Tapi kalau saranku mendingan mama gak usah ikutan.
Aku gak mau buat mama tertekan.
Gak usah ya.
Biar aku sama Andin.
Mama gak akan memaksakan diri, Al.
Butuh tahu kebenarannya. Masuk, masuk.
Kok kayak keluar dari ruang Pak Nino sih?
2 hari yang lalu.
Saya lihat ada orang yang keluar dari ruangan Bapak.
Setelah Bapak kasih harddisk itu ke saya, Pak.
Tapi yang pasti.
Orang itu rambutnya panjang.
Terus pakai topi, Pak?
Siapa yang berani masuk ke ruangan aku ya?
Ya udah Pak, kalau gitu saya permisi Pak.
Iya, makasih ya.
Tapi barang-barang ada semua.
Nggak ada yang hilang.
Jadi siapa yang sebenarnya masuk ke sini ya?
Tapi kamu tahu.
Rena.
Rena tuh luar biasa sekali loh tuh anak.
Pas Andin jatuh ke danau.
Dia tanya keadaan Andin.
Padahal mereka kan bukan, gak ada hubungan darah.
Tapi ikatan cinta mereka berdua tuh sangat kuat sekali. Satu rahasia.
Halo Pak, saya udah sampai di parkiran, Pak.
Oh iya, saya ke sana sekarang ya.
Ma, ada Randy di parkiran. Aku ke sana dulu ya.
Kamu jalankan sesuai rencana saya.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Kalau ada apa-apa segera kabarin saya ya.
Baik, Pak, secepatnya.
Udah sejam loh mainnya mah.
Dan mereka belum telepon.
Coba deh kamu telepon lagi.
Nah, ini Al telepon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi Papa coba telepon kamu, telepon Andin, nggak ada yang aktif.
tidak ada apa apa pak

Tadi Andin sempat tenggelam di danau, Pak.
Kamu kan tahu Andin gak bisa berenang.
Tadi Andin sempat ngobrol sama mama berdua di pinggir danau.
Terus bros mama jatuh.

tapi andin sekarang udah gak apa apa kok
Udah saya bawa ke rumah sakit sejahtera.
Lagi diperiksa sama dokter.
Yaudah, Al, Papa ke sana sekarang ya.
Kamu tunggu di sana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bener perasaan papa.
Tapi sekarang udah alhamdulillah selamat.
Kita lebih baik sekarang ke rumah sakit sejahtera deh ya.
Kok bisa sih?

Saya sekarang ya.
Kenapa rekaman CCTV 2 hari lalu?
Kok nggak ada ya, Pak?
Harddisknya full, Pak.
Berarti nggak kerekam?
Tiap hari rekaman CCTV itu.
Ada atau tidak.
Kalau terjadi sesuatu di kantor ini.
Atau pengambilan data.
Kita jadi nggak tahu siapa yang ngambil.
Ke depannya saya akan cek rutin, Pak.
Ya udah, untung gak ada yang hilang.
Kamu bisa balik kerja.
Pakai topi, rambut panjang.
Kalau bener Elsa.
Ngapain coba dia kemari?
Apa yang dia cari?
tak mau cek

Kenapa dia jadi bohong ya?
Aku minta tolong boleh?
Nahan Elsa selama mungkin ya, Ma.
Iya, sekarang aku balik pulang ke rumah.
Aku udah deket sama rumah.
Oh, oke. Ya udah, Mama coba ya.
Aku sekarang mencurigai kamu.
Tapi sikap kamu sendiri yang buat aku jadi begini.
Siapa lagi yang pakai paralel kayak begini?
Mana tukang parkirnya lagi?
Sayang, kamu udah mau pergi?
Mama baru aja selesai masak.
Kamu makan dulu ya.
Nggak usah, Ma.
Aku janjiannya di restoran kok.
Nanti sekalian aja makan sama temen di sana.
Aduh, tapi kan mama baru aja masak.
Masakan kesukaan kamu.
Kamu kan doyan.
Cobain dulu, mumpung masih panas, enak loh.
Kalau gue nolak, mama bisa kecewa.
Mana lagi buru-buru gini.
Nggak bisa banyak-banyak.
Ini kan waktunya makan siang.
Untung aku berhasil nahan Elsa.
Semoga Nino keburu nyusul ke sini.
kamu mau tarik ke kantor naik nggak pa
Boleh saya pinjam motornya?
Oh iya, pakai aja nggak apa-apa.
Soalnya mobilnya parkir depan tapi ada yang ngalang.
Ini kuncinya, Pak.
Warna hitam ya, matic di ujung.
pinjam sebentar ya
Ya, baik, Pak.
Motor hitam paling ujung.
Aku harus buru-buru sebelum Elsa berangkat.
Mama.

Hari ini Miss Erina minta kalian membuat doa untuk Mama.
Yang Miss panggil maju ke depan ya.
Aku mau kirim doa buat mama aku.
Semoga mama aku selalu sehat selalu.
Terima kasih Tuhan.
Aku sayang sekali sama.
Mama. Hari ini aku berdoa agar Mama selalu sehat dan bahagia.
Aku berdoa agar Allah selalu membuat kita kumpul bersama.
Aku, Mama, dan Papa selamanya.
Ikut doakan semoga Tuhan mendengarkan dan mengabulkan doa Rena ya.
Belum. Not yet.
Ya Allah, kenapa lama banget ya?
Bu Andin udah sadar, Pak.
Kalau gitu saya boleh masuk?
Boleh, Pak, silakan, tapi satu persatu dulu ya.
Karena pasien baru sadar.
Oh ya, terima kasih ya.
gak ada gisi pak
Mama duluan aja yang masuk.
Pasti mama mau.

aku tunggu disini ya
Yaudah, Mama ke dalam dulu ya. Aku tunggu di sini.

Nino sampai mana sih?
Apa masih jauh?
Elsa udah selesai lagi makannya.
Kamu udahan makannya?
Gak usah, Ma.
Gak usah, gak usah.
Soalnya mama kan masaknya banyak.
Terus papa juga lagi keluar.
Ini masih banyak loh masakan mama.
Ya, tambah lagi ya.
Gak usah, Ma.
Tapi aku nggak bisa makan banyak-banyak.
Nanti aku gak enak loh sama temen aku.
Kalau udah kekenyangan gak mesen apa-apa di sana.
Duh, Nino udah di mana ya?
Udah sampai apa belum ya?
Mama ada semangka atau jus orange juice mau?
Gak usah mah, cukup kok.
Air putih aja udah cukup.
Ya udah mah, aku berangkat ya.
Handphone, dompet udah bawa semua?
Soalnya nanti kalau kamu udah keburu pergi.
Baru sadar ketinggalan kan repot ya bolak balik.
Udah kok, Ma. Udah semua udah dibawa.
Udah aku berangkat ya, Mah.
Ya.
elsa udah mau pergi
elsa udah mau pergi
Barusan aja dia berangkat.
Ini aku depan rumah.
Aku udah lihat Elsa mau pergi kok.
Ya udah Ma ya.
Aku ikutin Elsa dulu ya.
Ada masalah apa lagi sih?
Kenapa Nino sampai nyuruh aku?
Nahan Elsa di rumah.
Aku gak bisa berenang.
Don't say that.
Bros itu sudah gak berarti lagi.
Karena Mama sudah mendapatkan pengganti.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Eh, Ren, udah pulang?
Iya, yuk mah, langsung aja.
Mama pegang foto ini. Jangan sampai hilang ya.
Dan mama perhatiin baik baik perempuan yang ada di foto itu.
Ini siapa, Ren?
Pasti pacar baru kamu ya.
Wah, cantik orangnya.
Kelihatan Ren wajahnya tuh baik.
Bukan, Ma, itu bukan pacar aku.
Perempuan itu yang aku ceritain tadi pagi ke mama.
Oh, yang kamu ceritain tadi pagi ke mama itu.
Jadi nanti pas mama udah sampai Pandora Cafe.
Mama harus cari orang ini.
Jangan sampai salah orang.
Oke, Mama paham.
Nanti kalau sudah sampai ke Pandora Cafe,
Mama akan cari perempuan ini.
Terus habis itu mama ngapain?
Nah, kalau mama udah lihat orangnya.
Mama harus lakuin langkah-langkah ini, Ma.
Gimana, Ma? Paham? Tapi ini ada apa lagi?
Sih, Ren. Ini pasti ada urusannya dengan Pak Aldebaran lagi ya? Iya? Iya, Ma. Tapi ini bahaya nggak, Ren? Ada tukang
Pukul, preman, segala macam itu.
Aduh, Mama pusing deh.
Ini tuh aman.
Mama kalau aman sih, Mama sih mau bantu kamu.
Tapi kalau bahaya.
Aman, Ma, tenang aja ya.
Tuh dong buat anak mama.